Dengan alasan sebagai tenaga inti pengoperasian kapal,
Satu WNI yang menjadi kru di kapal pesiar Diamond Princess.
Memutuskan tetap berada di kapal dan tidak ikut pulang ke Indonesia.
Seperti 69 orang WNI lainnya.
Dari 69 orang WNI di kapal Diamond Princess.
Tersisa 5 orang WNI yang dalam proses pemulangan ke tanah air.
Hal tersebut disampaikan juru bicara pemerintah penanganan virus corona.
Di Istana Kepresidenan Jakarta, Sabtu siang.
Ahmad Yurianto merinci, dari total 78 WNI di kapal tersebut,
Sebanyak 69 orang telah dijemput dan dibawa ke tanah air.
Satu orang telah tiba di tanah air pada hari Jumat kemarin.
Dua orang hari Sabtu dan dalam perjalanan ke tanah air.
Sementara 5 orang tersisa telah diperiksa kesehatannya.
Dan juga akan segera dipulangkan ke Indonesia.
Ahmad Yuryanto menyebut kasus penanganan virus COVID-19 di kapal Diamond Princess.
Sebagai kasus spesifik karena tingkat penularannya sangat tinggi.
Untuk wilayah Jepang,
Dari total angka kasus positif orang yang terjangkit virus COVID-19.
Separuhnya berada di kapal Diamond Princess.
Orang yang dirawat di rumah sakit, ternyata ada satu yang sudah sembuh.
Sudah dua kali diperiksa negatif.
Maka dinyatakan sembuh sesuai dengan protokol WHO.
Dikembalikan lagi ke kapal.
Dan kemudian bersama-sama kita jemput untuk pulang ke Indonesia.
Sejumlah 69 orang.
Seharusnya kalau dihitung dari yang masih ditinggal di rumah sakit 8 orang.
Mestinya yang bisa kita jemput adalah 70 orang.
Tetapi yang kita bisa ajak pulang hanya 61.
Karena ada satu orang yang memilih tetap berada di kapal.
Karena dia termasuk tenaga inti untuk mengoperasionalkan kapal.
Untuk kembali ke pangkalannya di shuttle.
Dia adalah juru mesin yang menjadi tenaga inti.
Sehingga kapal ini kembali ke shuttle dengan awak minimal.
Kurang lebih sekitar 50 orang.
Nah, salah satunya adalah WNI kita.